Teriakan minta tolong sopir truk bernama Zul yang berada di bawah badan truk pada saat memasang dongkrak Senin siang.
Membuat warga Dusun Batu Samban, Kecamatan Lembar, Lombok Barat panik.
Warga mencoba memberi pertolongan kepada sopir yang mulai kehabisan tenaga.
Upaya menarik badan truk dengan kendaraan lain pun gagal dilakukan.
Warga terpaksa menjebol penutup selokan yang terbuat dari beton untuk mengevakuasi sopir.
Selanjutnya, korban dibawa ke Rumah Sakit Umum Daerah Lombok Barat.
Seperti diketahui, truk yang dikendarai sopir bermuatan baja ringan yang baru diturunkan dari Pelabuhan Lembar Lombok.
Sedianya truk akan membawa muatan ke Mataram.
Ketika parkir di daerah Batu Samban, truk terperosok karena diduga kelebihan muatan.
Jebol di sini. Gitu. Terus? Nah, udah dijebol, didongkrak lah. Oke. Nah, itu Sopirnya. Itu sopirnya siapa namanya, Pak?
Pak Jul namanya. Pak Jul. Oh, dia yang dongkrak mau naikkan ya, rencananya.
Sama dia udah berdongkrak tadi kan.
Langsung amblas, jatuh gitu.
Di dalam tadi pas.
Ke dalam pas lagi makan. Ya. Cuman saya dengar suara gitu.
Orang-orang, ada orang apa enggak? Ada.
Panggil teman untuk menyelesaikan ya ini udah.
Langsung dibantu ya Pak ya?
Di lokasi lain, tabrakan antara minibus dan truk terjadi di Jalan Tebing Tinggi, Pematang Siantar, Desa Pabatu,
Kecamatan Dolok Merawan, Serdang Bedagai, Sumatera Utara.
Kerasnya benturan membuat dua kendaraan ini rusak berat.
Akibat kecelakaan tersebut, sopir minibus meninggal dan beberapa penumpang menderita luka parah.
Adapun sopir dan kernet truk menderita luka ringan.
Kepala Satlantas Polres Tebing Tinggi AKP Doraria Simanjuntak Senin.
Siang menjelaskan, kecelakaan berawal ketika minibus yang datang dari Tebing Tinggi menuju Pematang Siantar.
Berupaya mendahului kendaraan di depannya.
Nahas, pada saat bersamaan melintas truk dari arah berlawanan sehingga tabrakan tidak terhindarkan.
Kemudian tidak memiliki ruang gerak si Avanza.
Dia bersenggolan dengan mobil Colt Diesel dan tidak bisa mengendalikan kendaraannya.
Kemudian terjadilah tabrakan.
Kasus kecelakaan ini ditangani unit Laka Lantas Polres Tebing Tinggi.
Dua kendaraan yang terlibat kecelakaan dievakuasi ke kantor Satlantas Polres Tebing Tinggi.
Tim Liputan CNN Indonesia.